Empat anggota DPRD Kota Tangerang, Banten dari fraksi Partai Demokrat dan Partai Keadilan Sejahtera.
Disandra peserta unjuk rasa mahasiswa di halaman Balai Kota Tangerang, Banten, Senin sore.
Penyanderaan anggota dewan ini sebagai bentuk kekecewaan mahasiswa.
Atas ketidakhadiran anggota dewan dari fraksi lain.
Serta Wali Kota Tangerang Arief Wismansyah di tengah aksi mahasiswa untuk bersama-sama.
Menandatangani fakta integritas penolakan Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja.
Penghadangan dilakukan mahasiswa untuk menghalau anggota dewan yang hendak keluar dari barisan aksi mahasiswa.
Petugas keamanan tidak dapat berbuat banyak untuk membebaskan anggota dewan yang tersandra.
Namun sikap para mahasiswa akhirnya melunak dan membiarkan anggota dewan yang sempat tersandra untuk kembali ke kantornya.
Kami bersama Alerta, Aliansi Rakyat Tangerang,
Menuntut kepada pemerintah daerah, DPRD Kota Tangerang dan juga Wali Kota Tangerang.
Untuk bagaimana menyepakati tuntutan kita.
Yaitu adalah ketidaksepakatan terhadap Undang-Undang Omnibus Law yang sudah disahkan di DPR RI.
Itu hal yang wajar karena yang dicari rupanya bukan tanda tangan kami yang sudah jelas-jelas menolak.
Yang dicari oleh mahasiswa adalah yang selama ini mendukung.
Jadi ada gelombang.
Demonstrasi ini kepuasan terhadap yang mendukung itu yang mereka cari.